Corona, engkau datang menyergap, membuat kami terkurung senyap.
Tapi kami tak sedang menyerah.
Kami pun berjuang dengan kemampuan yang kami miliki.
Kami di luar rumah untuk mencari informasi.
Kami di luar rumah fakta. untuk mendapatkan
Di sini untuk menyampaikan Kami tetap berjaga berita.
Karena CNN. CNN. CNN. CNN. CNN. CNN. CNN Indonesia. CNN Indonesia. Memberikan yang terpercaya.
Anda di rumah aja, biar kami yang memberi.